Data internet sudah menjadi salah satu kebutuhan pokok di Indonesia.
Namun banyak di antara kita yang menggunakannya secara boros.
Datally, yaitu aplikasi paling baru dari Google.
Yang dapat membantu Anda untuk menghemat penggunaan kuota data internet Anda.
Dan informasi tadi sekaligus menutup perjumpaan kita.
Di CNN Indonesia Tech News edisi kali ini.
Jangan lupa tayangan-tayangan kami juga bisa Anda saksikan di channel YouTube.
CNN Indonesia di playlist teknologi dan gadget.
Saya Budi Adiputro, pamit undur diri dan jangan pernah berhenti untuk berinovasi.
Apakah Anda termasuk orang yang sangat memperhatikan pengeluaran kuota data internet?
Apakah Anda membatasi waktu membuka sosial media demi menghemat kuota?
Hal tersebut wajar, mengingat data internet sudah menjadi kebutuhan pokok pada era digital di Indonesia.
Datally adalah sebuah aplikasi terbaru keluaran Google.
Yang dapat membantu Anda untuk menghemat kuota data internet.
Aplikasi ini dapat membantu Anda mencegah pengeluaran data internet yang tidak Anda inginkan.
Uniknya, Google mengaku aplikasi ini dibuat berdasarkan karakteristik masyarakat Indonesia.
Yang cenderung menghabiskan banyak data internet dalam perbulannya.
When we talk to our users, we realize that there is a
Key challenge that they face, which is around using.
Mobile data. A lot of users don't understand mobile.
Data, they find it expensive, they find it hard to control.
We realized we had a set of technologies that
We could package together into a product called Datally that would
Help them understand their data usage better, that would help them control their
Data better, and then get more.
More data by accessing Wi-Fi data points.
Wi-Fi access point. But the most important feature in Data Lake, which is
Anywhere else is the ability to control data in a very simple and
Intuitive way. So once you turn
dengan mengakses data wi fi
App. First of all, Datally blocks all
Background usage. So no other background app can use your
adalah kemampuan mengkontrol data dengan cara yang sangat sederhana dan intuitif
Very simple, intuitive data saver.
Bubble, which is almost like a spread.
pertama datally memblokir semua penggunaan latar belakang
Understand exactly how much data is being used and then make the decisions based on that. Fitur penting.
Aplikasi ini adalah sistem pengontrol data.
Untuk membatasi dan melihat penggunaan data tiap aplikasi per hari.

Yang berfungsi sebagai barometer penggunaan data pada.
Aplikasi yang ada di telepon genggam kita. Kita juga
Dapat memblokir langsung aplikasi yang sekiranya.
Sudah terlalu banyak mengeluarkan data internet.
Fitur penting lainnya adalah sistem mencari WiFi.
Apabila kita mencari koneksi WiFi menggunakan Datally,
Kita dapat melihat WiFi yang ada di sekitar lengkap dengan review komunitas yang ada.
Sehingga kita tahu koneksi WiFi yang cepat ataupun lambat.
Fitur-fitur tersebut diklaim Google dapat membantu kita menghemat data internet.
Sampai dengan 20 hingga 30%.
Right. So if I use data.
Application, how much data I can save with.
That application? So, it depends on your specific usage pattern.
datally menurut saya dapat menghemat sekitar empat puluh satu persen dari data
But on average, users save around 30% of their data.
So they can do 30% more of what they really want to do.
Datali sudah bisa Anda unduh pada Google Play Store.
Namun sayang, bagi Anda pengguna iPhone harus sedikit bersabar.
Trevi Pradipta, Jakarta. Action item.